Proyek pembangkit listrik 35.000 MW yang ditargetkan selesai tahun ini disebut akan molor hingga tahun 2020.
Ini lantaran ekonomi Indonesia yang melambat terpengaruh laju ekonomi global.
Direktur Pembinaan Program Ketenagalistrikan Kementerian ESDM, Jisman Hutajulu menyatakan pada Detik Finance,
Pertumbuhan konsumsi listrik tidak setinggi proyeksi awal.
Sehingga hal tersebut berdampak pada penyelesaian beberapa pembangkit yang harus diundur.
Saat ini, total proyek yang telah menyelesaikan perjanjian jual beli tenaga listrik.
Power Purchase Agreement atau PPA sudah mencapai 33.251 megawatt atau 93,83%.
Sehingga tersisa 2.187 MW yang belum menaikkan PPA.
Sementara itu berdasarkan siaran pers Kementerian ESDM,
Enam pembangkit listrik yang merupakan bagian dari proyek 35.000 MW akan selesai tahun ini.
Total kapasitas dari 6 pembangkit listrik yang akan beroperasi tahun ini.
Mencapai 2.100 megawatt.
Lima pembangkit berasal dari Independent Power Producer atau IPP.
Dan satu dari perusahaan listrik negara atau PT PLN.
Untuk progres proyek 35.000 MW per 15 Juni 2019.
Kapasitas pembangkit yang sudah beroperasi komersial sudah mencapai 3.617 MW.
Yang berasal dari 119 unit pembangkit.
Sementara itu pembangkit listrik didominasi oleh PLTU.
Yaitu PLTU Kalsel, PLTU Jawa 7, dan PLTU Jawa.